Sejumlah petugas kepolisian di pos jaga depan kantor Polres Metro Jakarta Barat.
Kamis petang dihebohkan dengan keberadaan sebuah taksi yang tiba-tiba menabrak gerbang Polres.
Saat diperiksa ke dalam mobil, sang pengemudi sudah tidak sadarkan diri.
Dan langsung dievakuasi ke klinik Dokes Polres Metro Jakarta Barat untuk mendapatkan perawatan medis.
Dugaan sementara, pengemudi taksi tersebut dipukul hingga tak sadarkan diri oleh penumpangnya yang telah melarikan diri.
Petugas saat ini tengah memburu pelaku pemukulan dan mencari tahu apa motif dari aksi pemukulan tersebut.